Ini yang punya rental mobil siapa ya?
Saya sendiri selamat.
Temennya Bang Harun.
Oh, Harun Palugada.
Jadi Mas mau sewa?
Iya bang, satu aja.
Buat Sabtu sama Minggu besok ke puncak.
Yang jelas ada DP-nya.
Iya, tapi Babe ndak mau minum obatnya.
Gua kagak mau disuntik.
Nggak disuntik, be.
Cuma diperiksa doang.
Biar ketahuan penyakitnya.
Ntar juga panasnya hilang.
Babe sakit.
Mama juga mikirnya gitu.
Lo berdua ngomongin gue ya?
Kalau Mama ngasih tahu emaknya Mbak Tati aja.
Kalau Babe lagi sakit.
Emak mau nengokin.
Siapa tahu abis ditengokin emak.
Itu dia mah.
Mama udah ngomong duluan.
Ini yang punya rental mobil siapa ya?
Saya sendiri selamat.
Temennya Bang Harun.
Oh, Harun Palugada.
Buat Sabtu sama Minggu besok ke puncak.
Yang jelas ada DP-nya.
Kang.
Hari.
Sabtu Minggu sewanya.

Kasih, Bang.
Ojek.
Eh, Polem, jatah gua itu.
Kelihatannya muka kamu lagi kesel ya, cuy.
Mana nggak mau kesel, orang jatuh gue diembat.
Oh, es dawet aku dibikin buat menghilangkan kesal, cuy.
Beneran, survei membuktikan.
Iya, dengan Rendang Nurmala di sini.
Mau pesen? Boleh. Berapa potong?
Oh, berarti harus nambah lagi, cuy.
Ogah, nih.
Jack, gue udah dapat mobil rentalannya.
Bagus, Jack. Mobilnya mewah, harganya murah lagi.
Udah gue DP-in 150.
Pasti Ineke klepek-klepek sama gue.
Kalau Inekenya nggak mau diajak jalan-jalan? Ya paling Purnonya yang kelepak-kelepak.
Cuy, aku ditinggal sendirian.
Tumben lu telat banget sarapannya.
Iya, Pok, saya baru bangun tidur.
Ke Serang, pulangnya tengah malam banget.
Lagi di pangkalan.

Handphonenya bagus, cuy.
Emang di samping desainnya elegan.
Kamera juga ada mode kreatifnya.
Pasti lagi promo akhir tahun.
Iya, kok tahu?
Dapat cashback 3 juta rupiah kan?
Iya, kok tahu juga?
Lu juga punya?
Bukan aku yang punya, cuy.
Tapi tetangga aku.
Bang, tukang ojeknya masih lama.
Bentar lagi juga datang.
Ah, dari tadi bentar mulu.
Biar nunggunya nggak berasa lama.
Eh, tukang ojeknya pada ke mana?
Lagi pada narik, cuy.
Bunga mau dikasih siapa tuh?
Lo kan temennya si Udin dari kecil.
Bantuin dia deketin cewek ngapa?
Emang dia naksir siapa?